Di rumah ahli patah tulang.
Tulang kamu patah.
Nggak patah, cuma sakit aja.
Kena pukulan sama tendangan.
Kang Mus bukannya ngasih tahu.
Kenapa Kang Mus yang ngasih tahu aku?
Kenapa bukan kamu sendiri aja yang ngasih tau aku?
Kata Kang Mus.
Biar Kang Mus aja ngasih tahu.
Biar kamu gak panik.
Saya nggak tahu, makanya saya bawa ke sini.
Aku kan udah bilang cari kerja.
4 hari menjelang pengambil alihan kekuasaan.
Jalanan belum kita beresin, Bos.
Murad sama Pipit masih belum bisa kita usir.
Itu PR yang harus diselesaikan hari ini.
Gengnya Jody bukannya berhasil ngegulung.
Bantu saya mikir.
Gimana caranya menyelesaikan Murad sama Tuti?
Jangan nyuruh saya mikir yang berat berat, Bos.
Kang Jamal kayaknya bakalan berhasil.
Saya harus berhasil.
Biarpun kamu nggak bisa bantu saya mikir.
Maafkan kekurangan saya, Bos.
Selama kamu masih bisa ngurus Jenny.
Terus kita harus gimana?
Jalankan tugas kalian seperti biasa.
Bubur kita masih ada sisa.
Bubur mah nggak nendang atuh, Murad.
Iya, aku tahu. Maksud aku kenapa mesinnya mati.
Terus dia bilang apa?
Kita udah gak sejalan.
Terus istrinya si Gobang minta pisah.
Saya bilang ke dia.
Kalau kamu mau nerima permintaan dia pisah.
Gak usah kamu pikirin.
Jangan sampai bikin pusing.
Tapi kalau kamu masih sayang, masih cinta, nggak mau pisah.
Kondisi kamu sekarang gimana?
Udah bisa jalan?
Besok saya udah normal.
Untung yang kena.
Kalau kepala, mungkin kondisi kamu bisa lebih parah.
Udah kayak gini, masa masih untung, Kang?
Maksud saya kamu harus bersyukur.
Kita beresin semua.
Saya udah boleh nelpon Imas?
Dari kemarin juga boleh.
Waktu itu Akang bilang nggak boleh.
Maksud saya, sebelum saya ke rumah keluarga Kang Bahar.
Buat ngejelasin kondisi kamu.
Supaya semua, terutama Imas, nggak terlalu panik.
Aku malahan bukan cuma haus, tapi lapar.
Makan dulu yuk.
Jadi kamu pulang ke Bandung buat ketemu pacar kamu yang mau bilang putus?
Kamu pulang ke Bandung terus putus.

Aku sebetulnya pengen dia balik lagi.
Mbak nitip helm ini.
Nanti diambil sama teman saya.
Yang udah nikah aja bisa bubar.
Apalagi yang cuma baru pacaran.
Kalau dia udah mutusin buat ninggalin kamu.
kamu harus bisa ngelupain dia
aku mau ngelupain dia
aku mau mencoba
Di tukang minuman yang tadi kita lewat.
Aku udah gak tahan haus.
Terus aku mampir.
Aku juga udah capek jalan.
Mau pakai angkot aja.
Helm Kak Uyan aku titip di sini.
Nanti Kakak Uyan ambil aja.
Di rumah ahli patah tulang.
Tulang kamu patah.
Kena pukulan sama tendangan.
Kang Mus bukannya ngasih tahu.
Kata kamu ada yang ngeroyok.
Kenapa Kang Mus yang ngasih tahu aku?
Kenapa bukan kamu sendiri aja yang ngasih tau aku?
Kata Kang Mus.
Biar Kang Mus aja ngasih tahu.
Biar kamu gak panik.
Tetap aja aku panik.
Saya nggak tahu.
Aku kan udah bilang.
aku udah bilang
Cari kerja yang lain aja.
Aku gak bakal bisa hidup.
Sama laki-laki yang hidupnya bikin was-was terus.
Kamu udah bilang.
Supaya aku cari kerja lain aja.
Soalnya kamu gak bakal bisa hidup.
Sama laki-laki yang hidupnya bikin was-was terus.
Soalnya kemarin baru dibenerin di bengkel.
Tahu-tahu mogok lagi.
Besok aku udah pulang.
Jangan balik ke kerjaan kamu yang kemarin.
Kamu maunya demi apa?
Udah hidup lagi, Kang.
Mau pesen makan, Mak?
Ya, soto 3 piring.
Kenapa pesennya tiga?
Kan saya dua.
Kang Bro ada masalah apa?
Saya itu capek, Murad.
Saya juga sama, lapar juga seperti kamu.
Bukan nggak boleh. Saya tahu. Pasti kamu makannya nambah.
Tapi harusnya pesen satu dulu.
Kalau sudah habis, baru pesan lagi.
Kurang praktis atuh, Murad.
Kalau Bos Dik Dik diganti sama Bos Jambal, gimana, Kang Bro?
Bos Jamal, bukan Bos Jambal.
Kalau bos Jamal mah tukang ikan asin, Mas Bro.
Kerja kita yang sekarang lebih capek.
Karena kita melayani orang.
Sekarang kita nunggu orang.
Begitu orang datang, kita kerja dulu.
Baru dapat uang.
Yang lebih penting, dulu kita nggak ada risiko rugi.
Kita sekarang di posisi orang.
Orang yang dulu kita selalu tagih iuran.
Terus kerjaan yang sudah kita tinggal gimana?
Sepertinya bakal diambil alih Jamal.
Bos Jamal itu orang jahat.
Nggak tahu, Bos.
Dari tadi saya udah di sini.

jangan lupa bos